Suasana duka dirasakan keluarga supporter Persija.
Yang dikeroyok oleh sekelompok orang yang diduga bobotoh.
Pada pertandingan antara Persib dan Persija di Bandung minggu kemarin.
Keluarga korban berharap polisi dapat mengusut tuntas kasus ini.
Senin pagi, jenazah korban dibawa ke rumah duka di Desa Kebulen, Jatibarang, Indramayu, Jawa Barat.
Keluarga tak menyangka korban meninggal dengan mengenaskan.
Sebelumnya, korban meminta izin kepada keluarga untuk pergi membantu teman mencari kerja.
Pihak keluarga menyayangkan musibah yang menimpa Haringga Sirila.
Yang meninggal akibat dikeroyok supporter.
Sementara itu, hingga saat ini polisi masih menyelidiki kasus pengeroyokan antar supporter.
Yang mengakibatkan korban tewas.
Korban direncanakan dimakamkan Senin siang di tempat pemakaman umum di Desa Kebulen.
Apa siang atau sore, Pak? Pagi jam berapa sih? Setengah tujuan kayaknya. Setengah tujuan. Kayak gini.
Istri. Oh.
Bilangnya cuma apa, mau bantuin teman kerja gitu.
Ada kerjaan katanya.
Bilang mau ke Bandung atau mau nonton bola gitu.
Tapi kalau misalnya dibilang ke Bandung terus saya ngomong gitu.
Emang saya ingat kalau nggak salah mau ada itu apa.